Wali Kota Bandung Ridwan Kamil membantah telah menampar dan memukul sopir omprengan.
Emil mengaku hanya memegang dagu dan menunjuk perutnya saja.
Namun sang sopir mengaku dirinya ditampar 3 kali dan dipukul di bagian perut 2 kali.
Akibatnya Ridwan Kamil pun telah dilaporkan ke Polda Jabar atas dasar penganiayaan.
Taufik Hidayat, seorang sopir omprengan atau angkutan liar, menceritakan kejadian saat Wali Kota Bandung.
Ridwan Kamil menampar dan memukulnya pada Jumat pekan lalu.
Taufik menceritakan kejadian ini kepada wartawan di kantor kuasa hukumnya Jalan Talaga Bodas, Kota Bandung.
Taufik mengatakan sedang menunggu penumpang di shelter alun-alun Bandung saat didatangi rombongan wali kota yang datang bersepeda.
Saat sudah terisi 6 penumpang dan akan berangkat, mobilnya dihadang pengawal wali kota.
Meminta kunci kontak dan meminta surat kendaraan sebelum Emil datang dan memukulnya.
Di depan para wartawan, Taufik dan pengacaranya melakukan
Rekonstruksi adegan pemukulan itu.
Setelah tahu pas ini ada yang ngasih tahu itu ada Pak Wali, nah baru saya.
Surat-surat mobil, kendaraan, nah saya kasih.
Tidak terima dengan perlakuan serta kicauan Ridwan Kamil di media sosial.
Ia dan pengacara melaporkan orang nomor satu di Kota Bandung itu ke polisi pada Sabtu 19 Maret lalu.
Tim kuasa hukum pun akan meminta bantuan ke Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban LPSK dan Komnas HAM.
Di Jakarta Selasa ini.
Dalam konferensi pers terpisah, Ridwan Kamil membantah menampar dan memukul Taufik.
Ia mengaku dirinya hanya menariknya keluar lalu memegang dagu saja.
Serta menunjuk badan sopir tersebut.
Ia pun kesal karena orang tersebut tidak menatap dirinya saat diajak bicara.
Kejadian ini diperagakan langsung oleh dirinya.
Kalau nampar makan begitu atuh. Ya ada.
Datang, dua pertama kabur, yang ketiga mau kabur.
Cuman nggak sempat karena pintunya kebuka.
Palangkan pintunya, palangkan sepeda saya supaya dia tidak kabur lah, kira-kira begitu.
Wali Kota Bandung menyatakan akan mentaati seluruh proses hukum.
Termasuk jika nantinya dipanggil, ia akan datang dan memberikan keterangan kepada penyidik.
Ridwan Kamil sendiri menyatakan marah kepada Taufik karena gerah dengan membandelnya mobil angkutan liar.
Yang masih saja nekat beroperasi karena merasa mendapat perlindungan dari aparat.
Tony Oktora, Bandung.